Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menanggapi pernyataan pimpinan PDIP.
Yang menyebut dirinya dan Presiden Jokowi bukan lagi bagian dari partai.
Gibran mengaku tak mempermasalahkan hal itu.
Namun ia juga belum memutuskan apakah akan berpindah partai politik.
Gibran menegaskan tidak ada masalah dengan pernyataan pimpinan PDIP itu.
Bahkan jika dirinya dipecat pun, ia tidak akan mempersoalkannya.
Terkait apakah dirinya dan Jokowi akan pindah partai politik? Lewat telepon apa ngono, Mas? Ucapan Pak Ganjar?
Gibran menyatakan belum berpikir ke arah sana.
Gibran bukan lagi bagian dari partai, Mas. Oh, ya udah nggak apa-apa.
tapi kita tidak patah gibran bahwa ini langsung macam dikat dari partai
Oh, saya tidak tahu ya, tanyakan ke beliau sendiri. Tapi tanggapan Mas Gibran bahwa ini.
Partai gitu. Sempat ada rasa kecewa gitu mungkin, Mas? Enggak apa-apa, dipecat ya enggak apa-apa.